Pemirsa, untuk kesekian kalinya pabrik mie berformalin digerebek petugas. Pabrik sekaligus gudang di Cianjur, Jawa Barat ini terbukti.
Memproduksi mie basah yang dicampur dengan formalin dan juga bahan pewarna tekstil rodamin.
Selain memproduksi, tersangka juga menjual mie berformalin ke sejumlah pasar tradisional di Bandung.
Kamis siang, MS 54 tahun diringkus anggota Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Pabrik sekaligus gudang miliknya di kawasan Balender, Cikalong, Kulon, Cianjur terbukti memproduksi mie basah yang dicampur dengan formalin dan bahan pewarna tekstil rodamin.
Keduanya merupakan bahan yang tidak layak dikonsumsi.
Sebelumnya polisi mendapat informasi mengenai pengiriman mie basah mengandung formalin ke sebuah toko di Pasar Caringin, Bandung.
Polisi kemudian menggerebek gudang milik MS dan menemukan mie, cairan formalin, dan rodamin atau pewarna tekstil.
Menurut polisi, MS mencampur satu karung terigu 25 kg ke dalam mesin.
Molen untuk diaduk menjadi adonan mie basah yang selanjutnya direndam dalam rodamin dan formalin.
Tersangka yang mengaku sudah menjalankan usaha ini selama 10 bulan menjual mie buatannya ke sejumlah pasar tradisional di Bandung.
Yang memproduksi 700 kg mie setiap 2 hari atau sebanyak 10 ton 500 kg dalam sebulan.
Polisi menyita barang bukti berupa 35 karung mie basah berformalin seberat 950 kg,
Galon cairan formalin, pewarna tekstil rodamin.
Serta sebuah mobil box yang digunakan tersangka untuk memasarkan mie ke pasar-pasar tradisional.
Tersangka MS dianggap melanggar Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang Pangan.
Dan terancam hukuman 5 tahun penjara serta denda 10 miliar rupiah.
Freddy Bangun, Bandung.
Ya, nah inilah pemirsa modus-modus untuk bisa apa ya meraup keuntungan lebih banyak ya.
Agar biaya produksi makanan lebih murah atau juga lebih tahan lama.
Ini kan sekarang sudah semakin lama semakin menjadi. Artinya.
Sebagai konsumen ya yang harus lebih cerdas, juga lebih hati-hati dalam mengkonsumsi makanan-makanan kita.
Karena begini, berita penggerebekan pabrik mie berformalin tadi ini membuktikan memang masih banyak dijual di pasaran.
Masih banyak juga oknum-oknum nakal.
Formalin kita tahu bersama bahwa ini adalah bahan tambahan non pangan.
Yang tentu sangat berbahaya jika dikonsumsi oleh formalin, oleh manusia maksud saya.
Nah, formalin ini biasanya digunakan untuk membasmi bakteri atau disinfektan untuk industri dan sebagai bahan pencampur.
Pembersih toilet rodami.
Juga itu merupakan ya pewarna tekstil ya.
Jadi yang paling baik dan juga aman adalah mie buatan sendiri.
Namun jika harus membeli mie basah, ada beberapa hal yang perlu Anda cermati pemirsa.
Berikut ini kita akan coba berikan kepada Anda ya, bagaimana atau apa saja perbedaan mie basah yang menggunakan formalin dan juga mie basah yang alami.
Ya, mie basah berformalin itu terasa kenyal dan liat.
Lalu juga tercium.
ada aroma obat meski sudah dicuci
Sementara kalau yang mie basah alami ya, mie-nya terasa lembut dan mudah putus.
Jadi secara tekstur aja Anda sudah bisa melihat.
Nah, kalau aroma tadi Prabu udah bilang ya, tercium aroma yang menyengat untuk yang bebas formalin.
Sementara mie basah alami aroma tepung dan sedikit bau anyir telur.
Karena memang buatannya.
Malahan lebih bagus tuh kalau begitu.
Yang lain adalah.
Mie basah berformalin ini tahan lama disimpan dalam suhu ruangan.
Sedangkan kalau mie basah alami tidak tahan lama dan juga mudah berjamur.
Jadi belinya sedikit aja kalau begitu.
Anda bisa cek lah begitu ya.
Nah, kalau dirasa nih mie basah formalin itu rasanya hambar.
Sedangkan untuk mie basah alami rasanya gurih dan empuk.
Jadi dari segi tekstur, aroma, dan rasanya.
Udah beda sekali.
Anda bisa melihatnya secara cepat ya.
Secara mudah juga.
Jadi ini ciri-ciri dari mie basah formalin dan juga mie basah alami.
Oh, ada lagi nih.
Biasanya juga harganya relatif murah ya kalau mie basah formalin.
Sekitar 5.000 sampai 10.000 per kilogram.
Sedangkan kalau mie basah alami harganya lebih mahal.
Sampai 30.000 kilogram.
Nggak apa-apa lah ya.
Yang penting kan aman dikonsumsi.
Dan yang paling penting sih, Anda mungkin selain mau makan mie buat sendiri itu nggak apa-apa.
Kalau misalnya harus beli, yang paling aman adalah membeli mie dengan kemasan ataupun yang sudah dikeringkan.
Atau bisa juga dengan tambahan-tambahan sayuran.
Itu biasanya lebih aman dibandingkan Anda harus membeli mie basah yang memang berformalin seperti tadi ya.
Iya, karena mie ini kan makanan favorit buat banyak orang ya.
Saya juga suka mie, tapi mie-nya beda sama mie yang biasa apa namanya dikonsumsi.
Mie apa tuh?
Saya mau bales tapi mikirin mie beneran loh saya loh.
yang paling penting jangan lupa
Deh kalau gitu.
Ada sertifikatnya tuh, Prab. Prabu.
Mie-nya itu bersertifikasi nggak?